Kita beralih ke berita haji.
Ratusan jamaah calon haji kloter
Gagal berangkat ke Tanah Suci.
Karena pesawat mengalami kerusakan.
Akibat gagal terbang ini, salah seorang
Jemaah haji kecewa dan menangis.
Tumina, 70 tahun, hanya bisa.
Menangis di atas kursi roda.
Di lobi Hotel Somerset Surabaya.
Jemaah haji kloter 4.
Asal Mojokerto ini sedih karena batal.
Berangkat kemarin akibat pesawat Saudi.
Arabia Airlines yang ditumpanginya rusak.
Karena pendampingnya sibuk mengurus jamaah.
Lainnya, Tumina pun ditinggal sendirian.
Di lobi hotel. Dia tidak bisa berbuat apa-apa.
Kecuali menangis untuk mengundang.
Perhatian petugas yang lain.
Dari embarkasi Surabaya yang akhirnya.
Terpaksa ditampung di Hotel Somerset ini.
Mereka berasal dari Mojokerto.
Surabaya, Jombang, dan Gresik.
Mereka mulai ditampung sejak pagi.
Setelah menunggu sampai lebih dari 4 jam.
Para jamaah ini kemudian lelah.
Mereka mengeluhkan tidak meratanya.
Kompensasi makanan yang diberikan pihak maskapai.
Meski begitu, para jamaah memilih.
Pasrah dan menganggap ini adalah bagian.
Dari ujian kesabaran.
Gimana Pak, dari calon jemaah haji sendiri ini?
Sementara belum bisa berangkat dulu ini, Pak.
Ya, untuk sementara ya kita harus menerima.
Soalnya kita tujuannya kan mulia.
Jadi semua jemaah itu pasrah ya.
Pesawat yang rusak ini berjenis Boeing 747.
nomor penerbangannya adalah sv empat ribu empat ratus tiga belas
Pesawat yang berada di apron Bandara Juanda ini.
Masih dalam perbaikan hingga Kamis sore kemarin.
Pesawat mengalami kerusakan instrumen.
Pada sayap sebelah kiri atau bagian spoiler air brake.
Perbaikan pesawat direncanakan memakan.
Waktu lebih dari 7 jam.
Ya, ini lebih banyak dikarenakan.
Adanya kerusakan atau masalah teknis.
Pesawat akan bisa kembali berfungsi normal.
Dan bisa kembali.
Kemungkinan para jamaah akan diberangkatkan pada pagi ini. Tim Liputan.